Tempat yang indah sekali. Aku harus memasuki istana dan bertemu dengan raja istana ini. Sang pedagang berjalan memasuki aula besar. Sang pedagang menunggu dan melihat sekeliling dan mencari seseorang. Tapi
Yang datang. Halo, apa ada seseorang di istana ini? Halo. Di sana ada meja makan dengan makanan lezat serta buah-buahan.
Aku rasa harus makan duluan.
Lalu aku akan berterima kasih atas semua ini siapa pun itu.
Dia makan dengan cepat sekali.
Setelah selesai makan, dia pergi ke atas.
Dia membuka pintu pertama dan melihat kamar dengan kasur yang rapi.
Sepertinya aku berada di sini untuk mendapat keberuntungan.
Sang pedagang membuka matanya untuk hari yang baru.
Dia menemukan sepasang pakaian baru yang siap untuknya.
Dia bersiap-siap dan kembali turun ke aula.
Sarapan telah siap di atas meja.
Susu, jus segar, dan roti.
Dia makan untuk mengisi perutnya dan pergi.
Halo, ada orang di sini?
Terima kasih atas keramahannya.
Kalian sangat baik sekali.
Aku akan pergi sekarang. Sampai jumpa.
Setelah dia keluar, dia melihat banyak sekali bunga mawar.
Oh, bunga mawar.
Baiklah, aku bisa membawa ini untuk anakku.
Dia segera menghampiri taman dan memetik bunga mawar.
Setelah dia memetik bunga mawar, ada sebuah suara raungan yang keras di belakangnya.
Saat dia berbalik, dia berdiri di hadapan monster yang tinggi dengan mata yang merah, gigi, dan cakar yang setajam pisau.
Siapa yang menyuruhmu memetik mawarku?
Tidakkah cukup aku menjamu kau di istanaku?
Inikah caramu berterima kasih?
Penghinaanmu tidak akan aku biarkan.
Tidak, ampuni aku, Raja yang pemurah.
Aku pikir Tuhan yang baik hati yang memberikanku makanan dan pakaian tidak akan keberatan jika aku memetik setangkai bunga untuk anak perempuanku.
Baiklah, aku mempunyai penawaran untukmu yang dapat menyelamatkan nyawamu.
Apakah itu, tuanku? Aku siap melakukan apa pun untukmu.
Ketiga anak perempuanku pasti sedang menungguku sekarang.
Tiga anak perempuan. Baiklah, bawa salah satu anak perempuanmu ke istana. Aku akan menahan dia dan sebagai gantinya kau akan kuberikan kebebasan.
Aku janji, aku janji, aku yakin salah satunya akan datang kepadamu.
Bagus sekali. Aku akan memberimu kuda tercepatku dan aku beri waktu satu bulan.
Untuk kembali ke sini dengan anak perempuanmu.
Jika dia datang, dia harus datang dengan rela.
Tidak ada hal lain aku akan memiliki dia.
Jika kau tidak mau muncul dalam satu bulan, aku akan mencarimu.
Pergi sekarang dan ambil setangkai mawar untuk anakmu.
Meskipun dia telah menerima tawaran tersebut untuk menyelamatkan dirinya, tapi dia tidak begitu yakin anak perempuannya akan bersedia untuk datang.
Sang pedagang miskin lebih merasa.
Mati dibanding hidup saat dia kembali.
Kudanya berlari dengan cepat dan tiba di rumahnya sang pedagang.
Oh, ayah, berikan hadiahku.
Bagaimana keadaanmu, ayah? Ayah pasti lelah.
Ini yang kau minta aku bawakan untukmu, dan kau tidak tahu harganya.
Dia menceritakan tentang kapalnya dan sang monster.
Ini adalah kesalahanmu. Kenapa kau meminta ayah membawakan bunga?
Iya, kalau kau meminta yang lain, hal ini tidak akan terjadi pada ayah.
Akulah penyebab semua kemalangan ini. Aku akan pergi kembali ke sana agar ayah bisa menepati janjinya.
Oh, cantik. Maafkan aku, sayang.
Aku membawakanmu takdir yang buruk.
Setelah apa yang kuperbuat, hal ini memang terjadi karena takdirku, Ayah.
Si cantik telah yakin dengan keputusannya. Dia memberanikan diri dan menyemangati ayahnya.
Pulang ke rumah, cantik. Jangan hancurkan hidupmu.
Aku punya cukup keberanian untuk menghadapinya.
Saat mereka berbincang, malam sudah tiba.
Untuk mengejutkan mereka, seluruh hutan diterangi seperti seluruh alam menyambut dia.
Wow, ini mengagumkan.
Saat mereka sampai di jalan pepohonan jeruk dan melihat bahwa kastil itu sangat terang.
Saat mereka sampai di aula, mereka menemukan api yang indah dan meja yang dipenuhi dengan makanan makanan lezat.
Mereka sangat lapar.
Setelah perjalanan panjang, lalu mereka berdua mulai makan makanannya.
Tapi mereka kesulitan menghabiskan makanannya saat suara langkah kaki sang monster terdengar mendekati.
Selamat siang, cantik.
Selamat siang, Yang Mulia.
Jadi, kau datang dengan rela?
Maukah kau tinggal di sini saat ayahmu pergi?
Kembali ke kudamu, kau akan menemukan kuda lain terisi penuh dengan emas. Itu untukmu dan juga kedua anak perempuanmu.
Sampai jumpa, cantik. Aku akan merindukanmu setiap hari, sayang.
Aku juga akan merindukanmu, ayah.
Kuda itu segera berlari dan dengan segera menghilang di kejauhan.
Pergi ke atas, beristirahatlah.
Si cantik membuka pintu pertama dan menemukan kamar dengan dekorasi indah.
Dia berbaring di kasur dan langsung tertidur.
Saat dia terbangun di pagi hari, dia menemukan meja riasnya dengan segala hal yang dia inginkan.
Dia melihat makan siangnya di aula.
Gula.
Setelah makan siang, dia duduk dengan tenang di sebuah sofa.
Akankah monster ini akan menahanku selamanya? Bagaimana aku bisa terbebas?
Berpikir dan berpikir tentang hal ini, lalu dia tertidur kembali.
Saat itu sudah siang hari. Dia mendengar sang monster menghampiri.
Selamat siang, cantik.
Apa kau mencintaiku, cantik? Maukah kau menikah denganku?
Katakan ya atau tidak tanpa ragu.
Karena kau tidak mau, selamat malam, cantik.
Dia sangat senang ternyata penolakannya tidak membuat sang monster marah.
Setiap siang hari setelah makan, sang monster menghampiri dia.
Dan selalu sebelum mengatakan selamat malam bertanya padanya.
Cantik, maukah kau menikah denganku?
Dan saat dia berkata.
Dia pergi dengan sedih.
Setelah waktu berlalu, si cantik tidak lagi takut dengan sang monster sebab dia selalu baik padanya.
Tinggal di istana sangat menyenangkan untuk si cantik.
Dia bergembira di taman.
Ada sebuah air mancur, pohon jeruk, pohon murad, dan burung-burung.
Bahkan sang monster terkadang bermain piano untuk si cantik.
Dan berbincang lama dengannya.
Lalu semua berlalu untuk waktu yang lama.
Sampai akhirnya, si cantik mulai memikirkan ayahnya dan saudara-saudaranya.
Melihat dia sangat sedih, sang monster bertanya padanya.
Ada apa, sayang? Kau terlihat sedih akhir-akhir ini.
Sudah lama aku tidak bertemu dengan ayahku.
Aku mohon, izinkan aku untuk pergi satu minggu saja.
Aku berjanji akan kembali lagi ke sini.
Ah, cantik. Inikah alasan kau membenciku sehingga kau ingin kabur?
Tidak, bukan begitu.
Aku tidak membencimu.
Dan aku menyesal meninggalkanmu untuk beberapa saat.
Aku tidak bisa menolak permintaanmu.
Walaupun itu harus mengorbankan nyawaku.
Jika kau tidak kembali tepat waktu, kau akan menemukanku meninggal.
Ya ampun, aku tidak akan membiarkan hal itu terjadi.
Kau selalu baik padaku.
Kau tidak membutuhkan kereta untuk pergi.
Pakai cincin ini dan tidur.
Jangan takut, tidurlah dengan nyenyak dan kau akan melihat ayahmu ketika terbangun.
Oh, benarkah? Terima kasih.
Terima kasih banyak.
Dan saat kau ingin kembali, lepaskan cincin ini dari jarimu dan kau akan segera kembali ke istana ini.
Selamat malam, cantik. Aku akan merindukanmu.
Selamat malam. Terima kasih atas semua kebaikanmu.
Kau ingatlah janjimu.
Sesaat setelah sang monster pergi, si cantik bergegas untuk tidur.
Keesokan harinya dia terbangun di tempat tidur rumahnya.
Saudara-saudaranya terkejut dengan kemunculannya yang ajaib.
Ayahnya memeluknya dengan erat dan mulai menangis karena bahagia.
Oh cantik, aku sangat khawatir kepadamu. Aku sangat merindukanmu, sayang.
Aku juga merindukanmu, ayah.
Si cantik bercerita kepada ayahnya tentang kebaikan sang monster.
Setelah berpikir lama, dia menjawab.
Kau bilang padaku bahwa sang monster mencintaimu tulus dan layak mendapatkan cintamu.
Dan berterima kasih atas kelembutan dan kebaikannya.
Ayah rasa kau harus melakukan apa yang dia inginkan, terlepas dari buruk rupanya.
Satu minggu berlalu dan si cantik terlupa untuk kembali ke kastil.
Sampai satu malam, dia bermimpi sang monster sedang terbaring di tanah, sekarat.
Si cantik sangat ketakutan dengan mimpinya itu.
Lalu sebelum siang hari dia berpamitan kepada ayahnya dan saudara saudaranya.
Segera setelah dia di tempat tidur, dia melepaskan cincinnya.
Lalu dia tertidur dengan segera dan terbangun di istana sang monster di pagi hari.
Dia bergegas ke tempat di mana dia melihat sang monster terbaring.
Sang monster masih di sana dan tidak banyak bergerak.
Ya ampun, apakah dia meninggal?
Ini adalah kesalahanku meninggalkan dia sendirian.
Tapi kemudian, melihat dia lagi, si cantik menyadari dia masih bernafas.
Dengan tergesa-gesa mengambil air, dia memercikan ke mukanya.
Dan dengan kegembiraannya, sang monster mulai sadar.
Oh, ya ampun, kau sangat menakutkanku.
Aku tidak pernah tahu seberapa besar aku mencintaimu hingga saat ini.
Saat aku ketakutan, aku telah terlambat untuk menyelamatkanmu.
Bisakah kau mencintai makhluk jelek seperti aku?
Iya, aku melihat kau memiliki kebaikan dan kelembutan hati.
Dan aku rasa itu lebih dari cukup untukku.
Cantik, maukah kau menikah denganku?
Ya, aku mau.
Setelah putri menjawab, sang monster terselimuti dengan cahaya terang lalu mengambang di udara.
Dan turun kembali sebagai pangeran yang tampan.
Oh ya ampun, kau adalah pangeran dalam mimpiku. Aku selalu memimpikanmu.
Ah, cantik, cantikku tersayang.
Terima kasih telah melepaskanku dari kutukan jahat.
Seorang penyihir yang kubunuh di pertempuran memberikan kutukan padaku saat dia sekarat.
Dia mengutukku bahwa tidak akan ada yang mencintaiku dan aku berubah menjadi monster.
Tapi kau telah menghancurkan kutukan itu dengan cinta sejati.
Oh, aku tidak percaya apa yang sedang terjadi. Apa aku sedang bermimpi?
Sang monster mencubitnya.
Oh, ini bukan mimpi. Kau adalah pangeranku. Kau adalah cinta sejatiku.
Sekarang kita tidak perlu menunggu lagi. Ayo kita ke rumahmu dan menyiapkan keluargamu untuk dansa pernikahan kita.
Dan pernikahan dirayakan keesokan harinya dengan kemeriahan yang megah.
Akhirnya, kebaikan memenangkan hati si cantik.
Cantik bukan hanya memiliki wajah yang menarik, ini tentang memiliki pikiran baik, hati yang baik, dan yang terpenting sebuah jiwa yang baik.
Si cantik dan sang pangeran hidup bahagia selamanya.
kau tidak percaya apa yang terjadi